Setelah dibebaskan dari bangunan liar 2015 lalu, PT Jakarta Properti Indo berencana membangun pusat kuliner di bantaran Kali Karang, Kelurahan Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara.
Namun rencana ini menuai polemik.
Seorang pemilik usaha yang telah berdagang selama 34 tahun ini mengaku adanya penolakan dari sejumlah warga.
Namun dirinya mengaku tidak merasa tersaingi dengan berdirinya pusat kuliner ini.
Setuju ya, habis gimana ya? Ini kan tujuannya buat taman hijau ya, buat bagus. Cuman kan ya terserah gimana.
Warga sini sih nggak setuju.
Iya, ada yang nggak setuju.
Ya, nggak nolak deh, habis gimana ya.
Nggak apa-apa lah, terserahnya aja warga sini ya kan, semuanya.
Ketua UMKM Binaan Kecamatan Penjaringan Purwanto menjelaskan konsep pembangunan pusat kuliner ini.
Merupakan konsep RTH interaktif dan memberikan fasilitas olahraga, parkir, dan pusat kuliner.
Selain itu, dari luas lahan
Hektare yang digunakan sebagai pusat kuliner hanya 11%.
Sedangkan 89% dijadikan rumah terbuka hijau.
Nantinya pusat kuliner akan menampung 60 pedagang.
Yang sebagian merupakan pedagang maupun warga eks penggusuran Kalikarang.
Hektare ini adalah RTH konsep interaktif.
Artinya di situ ada fasilitas olahraga, ada jogging track, ya kan?
Ada taman, ada parkir, ya kan? Terus ada juga pemberdayaan ekonomi masyarakat dalam.
Meski sempat terhenti karena sidak anggota dewan.
Proyek pembangunan pusat kuliner diupayakan rampung tahun ini.
Gunawan Sugro, Jakarta.